Seorang remaja di Lumajang, Jawa Timur dianiaya oleh tiga temannya hingga menderita luka.
Kejadian tersebut berawal saat korban mengobrol di rumah temannya berinisial RS.
Ketika itu, RS yang sedang dalam kondisi mabuk tersinggung oleh ucapan korban sehingga terjadi perkelahian.
Bukannya melerai, kedua teman lain berinisial KM dan AA yang juga sedang mabuk ikut menganiaya korban.
Petugas kepolisian sektor Yosowilangun dibantu Satreskrim Polres Lumajang akhirnya berhasil meringkus ketiga tersangka pelaku di rumah masing-masing.
Memang pada saat ini masih kami dalami lagi terkait dengan pengeroyokan ini, apakah memang hanya kesalahpahaman atau memang ada dendam secara pribadi.
Ketiga tersangka kini masih menjalani pemeriksaan di ruang Satreskrim Polres Lumajang.
Adapun korban langsung dibawa ke rumah sakit untuk dirawat. Tim Liputan.